Kesalahannya di mana gitu kan.
Kalau saya mengajak masyarakat untuk rasional.
Mengajak rakyat untuk memilih dengan cara cerdas.
Itu dianggap kesalahan, ya monggo gitu loh. Gitu ya.
Gus, penegasan Gus.
Evaluasi, Gus.
Sudah direvisi atau belum itu saya nggak tahu.
Tapi kalau soal apakah dipanggil.
Saya belum dapat surat panggilannya.
Gus, soal kader palsu bagaimana tanggapannya, Gus?
Dipanggil siapa dulu?
Siapa yang manggil?
Karena PKB banyak loh.
Yang manggil siapa dulu?
Dewan Syuro ya saya ini taat pada kiai.
Taatan lagi sama Kiai.
Tapi kalau jajaran PP 2000. Cukup ya, cukup.
Pengurus yang mana dulu, siapa?
Saya ini salah satu pengurus ya.
Hah? Enggak, kan ada.
PKB itu adalah.
Aturannya kesalahannya di mana gitu kan.
Kalau saya mengajak masyarakat untuk rasional.
Mengajak rakyat untuk memilih dengan cara cerdas.
Itu dianggap kesalahan.
Pak Jazil ini kan politisi yang hebat.
Punya jasa besar terhadap partai.
Dan mungkin salah satu pendiri partai.
Tapi untuk satu hal itu.
Mencabut omongan saya.
Yang menyarankan kepada publik.
Agar jangan hanya terpesona dengan
Dengan mulut manis.
Mencabut itu saya nggak mau.
Publik harus memilih pemimpin.
Dengan cara-cara yang baik.
Cara-cara yang rasional.